Iya, tidak apa-apa, Pak.
Bapak sebetulnya tidak enak meninggalkan kamu sendirian di sini.
Tidak apa-apa, Pak Saum. Tinggal memberikan pupuk, insya Allah tidak berat.
Sudah tidak apa-apa, Pak Saum pergi saja.
Amin. Terima kasih, Ustaz.
Aduh laring, punten Kang Bos.
Dulu saya dan Asi itu satu madrasah.
Dia 2 tahun di bawah saya.
Setelah selesai madrasah ibtidaiyah.
Saya lanjut mondok.
Sejak itu saya tidak pernah lagi lihat Asih.
Sekarang teh dia berbeda.
Tambah cantik ya, Kang Bos.
Apa sih kamu tuh cuy?
Bu, kemarin sore teh asik ketemu Kang Bagja di kebunnya.
Ternyata Kang Bagja tinggal di sini juga ya, Bu.
Bisa jadi begitu.
Bagja teh akan menetap di Cidahu.
Kan mondoknya juga sudah selesai.
Tambah ganteng dia sekarang.
bisa jadi begitu
bisa jadi begitu
bisa jadi begitu
bisa jadi begitu
Kalau menurut saya mah cuma masalah komunikasi, Pak.
Kalau TKW zaman dulu itu susah berkomunikasi sama keluarga di kampung.
Makanya kerasa jauh hubungan keluarganya.
Makanya mereka sekarang tuh gak mau anak-anaknya mereka jadi TKW juga.
Kalau TKW zaman sekarang mah Pak udah gampang banget.
Kalau kangen tinggal teleponan tiap hari.
Makanya kerja di luar negeri tuh kayak cuma dari.
Sini ke Jakarta.
Makanya mereka nggak khawatir kalau anak-anaknya jadi TKW.
Ya, mungkin memang seperti itu, Bu Yoyo.
Emak juga nggak mau kamu dan Neneng cerai.
Kalau ada yang bisa emak lakukan, pasti emak lakukan.
Gak usah, Wak.
Siapa tahu nanti Neneng datang jadi kelihatan.
Iya, di sini aja, Bu, kita.
Yaudah, mangga tuh.
Siapa tahu sebentar lagi Neneng teh pulang.
Idan panggil dulu ya.
Kalau begitu saya buatkan minum dulu sebentar.
Nggak usah repot-repot, Bu. Nggak apa-apa.
Gak apa-apa, cuma air putih saja.
Pasti datang hari ini ya, Pak?
Iya, Bu Yoyo, kemungkinan besar seperti itu.
Akhirnya selesai juga.
Pak Ustadz, ada apa manggil kita berdua?
Kamu ketik tulisan ini yang rapi.
Oh iya, baik Pak Ustadz.
Lalu kamu cetak.
Terus kamu antar bagikan ke rumah semua ketua RT.
Siap, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam. Pak Ustadz.
Baik, Pak Ustadz.
Ustadz, aku tuh datang ke sini setiap hari untuk ngetokin rumahnya Pak Ustadz.
Tapi gak pernah dibukain.
Pak Ustadznya selalu gak ada di rumah.
Padahal aku mau belajar ngaji.
Saya lagi banyak urusan.
Banyak yang bertanya berbagai hal ke saya.
Kalau sudah tidak ada yang dibicarain lagi.
Tulis, ketik yang rapi ya.
Siap, Pak Ustadz.
Ketik apa sih, Pak Ustadz?
Surat edaran RT.
Sini biar aku aja yang ketik.
Ini bukan cuma diketik.
Tapi dicetak juga.
Ih, itu mah gampil, Pak Ustadz.
Nanti aku ketikin, terus aku cetak.
Kan aku punya laptop, Pak Ustadz.
Tuti saja yang ketik dan cetak ya.
Iya, Pak Ustadz.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Ini tulisan Pak Ustadz.
Dulu kan saya ketua kelas.
Mau mulai ngaji, Pak.
Kok kangen belajar ngaji sama Pak Ustadz.
Ya, saya juga kangen sama Tuti.
Nah, sampai sini ya Pak Ustadz.
Kusoy, Bapak sebenarnya kurang suka sama Idan.
Tapi bapak tetap sedih kalau nanti Idan sama Neneng harus cerai.
Yang Bapak pikirkan Ronaldo.
Nikah, punya anak, cerai.
Sudah umum di sini.
Bapak tidak ingin Neneng akan seperti itu.
Kusoy, maaf, Bapak tinggal dulu. Iya, tidak.
Bapak sebetulnya tidak enak meninggalkan kamu sendirian di sini.
Tidak apa-apa, Pak Saum.
Tinggal memberikan pupuk.
Insya Allah tidak berat.
Sudah tidak apa-apa.
Pak Saum pergi saja.
Terima kasih, Kusoy.